Siapa yang tak kenal Papua?
Provinsi yang dijuluki surga kecil yang jatuh ke bumi ini dikenal memiliki keindahan alam yang luar biasa.
Provinsi yang berada di ujung timur Indonesia ini memiliki banyak destinasi wisata.
Salah satunya Kampung Asei Besar di Distrik Sentani Timur, Kabupaten Jayapura.
Kampung wisata yang berada di tengah Danau Sentani ini merupakan kampung para perajin kulit kayu.
Ya, kerajinan kulit kayu merupakan salah satu mata pencaharian andalan di Kampung Asei Besar.
Masyarakat menjajakan produk-produk keseniannya seperti tas, dompet, hingga lukisan dari kulit kayu kepada para pengunjung.
Nah, sekarang saya sudah bersama dengan Mama, salah satu mama yang membuat kerajinan kulit kayu ya, asli Papua.
Mama, kita boleh tanya-tanya sedikit ya. Ini gimana nih, Mak, prosesnya? Boleh dijelaskan sedikit mungkin cara pembuatannya?
Kita ke hutan, tebang, selesai tebang kita harus buka kulitnya kayak buka singkong, kulit singkong, lepas dari pohonnya.
Selesai kita buka dari sana datang di kampung, kami harus kuliti kulit atasnya.
Ya, kuliti dulu baru ditumbuk.
Selesai tumbuk, kita harus jemur dia di panas lagi, di panas matahari.
Kalau kering sudah kita lihat yang tidak rapi kita harus kasih rapi, gunting-gunting selesai.
Baru kita mulai lukis di atas kulit kayu.
Melukisnya pakai apa nih, Mak?
Pakai arang itu.
Oh, ini pakai arang.
Kalau yang putih dari apa?
Putih dari putih kapur putih.
Kerajinan motif khas budaya setempat ini tertuang di atas selembar kulit kayu dari pohon bergetah yang disebut warga setempat pohon kobo.
Ini kayaknya seru nih Maya, melukis di kulit kayu. Saya boleh coba juga nggak, Mak?
Ini berarti ikutin gambar polanya ya, Mak?
Cuma warnain putihnya di sini saja.
Harga produk kerajinan kulit kayu di Kampung AC Besar ini pun bervariatif.
Mulai Rp10.000 hingga jutaan rupiah tergantung ukuran dan motif lukisannya.
Wah, ternyata nggak gampang bikin kerajinan kayak gini.
Butuh ketekunan dan juga kesabaran ya, Mak ya.
Nah, ini tapi seru juga, soalnya ini banyak produk yang berasal dari kulit kayu.
Ada tas, dompet, dan juga topi seperti ini.
Puas menikmati kerajinan kulit kayu dari Kampung Asei Besar, tak lengkap rasanya.
Bila tak menikmati kuliner khas Papua, papeda.
Masyarakat Kampung Aceh Besar masih mengolah papeda secara tradisional.
Batang sagu dari pohon sagu yang telah diparut.
Diremas untuk memisahkan ampas dengan air dan patinya.
Kemudian sagu dikeringkan dan menjadi tepung sagu yang siap untuk diolah menjadi papeda.
Makanan khas Papua ini sungguh gurih.
Apalagi ditemani pasangannya, ikan gabus kuah asam yang disajikan saat masih hangat.
Oke, terima kasih.
Kita jalan-jalan melihat kerajinan dari kulit kayu khas Papua.
Tidak lengkap rasanya kalau kita tidak mencoba kuliner khas Danau Sentani, yaitu papeda.
Siapa yang menyangka?
Rasa papeda yang gurih ditemani ikan gabus kuah asam yang ditangkap langsung dari Danau Sentani sangat cocok di lidah.
Apalagi menyicipi papeda.
Sambil melihat pemandangan di pinggir Danau Sentani, membuat perjalanan wisata saya ke Sentani ini sungguh menyenangkan.
Tika Beremau, Indra Setiawan, Jayapura, Papua.